Gabung lagi di live Instagram.
@cnnindonesia TV.
Tadi aku sempet.
WhatsAppan dengan Keiko.
Georgia Zevanya Hutagalung yang
Notabene akan menjadi narsum kita pada malam hari ini.
Dan ternyata dia sudah.
Tadi aku udah bilang ya sama
Yang pertama tadi gitu.
Keiko bisa dengar suara? Hai, Keiko bisa dengar suara aku ya?
Oke, rada delay dikit gak apa-apa.
Ade Keiko apa kabar?
Baik, puji Tuhan.
Baik-baik aja, alhamdulillah semuanya di sini.
Insya Allah baik-baik aja.
Di hari Rabunya ada off sama Sabtu off sebenarnya. Cuman baru off-nya tuh minggu lalu gitu.
Jadi selama beberapa bulan ini latihannya dari Senin sampai Sabtu.
Kalau boleh tahu dalam satu hari itu sebenarnya latihan seorang Keiko Georgia itu berapa jam sih dan apa aja sih menu latihannya?
Sebenarnya latihan aku itu sama aja sama teman-teman aku yang lain. Kebetulan kan aku di dalam tim Pelatda nih yang daerah.
Mm-mm. Jadi latihannya sama aja, porsinya semua sama aja. Paling 1,5 jam sampai 2 jam lah.
Itu apa ya, kayak aku nggak tahu makanya kayak bedanya itu kayak semacam menu latihan seorang karateka dengan mungkin menu latihan seorang atlet taekwondo.
Atau atlet bela diri lainnya tuh kayak apa?
Aja sih bedanya?
Jadi kalau Keiko latihannya itu hari Senin tuh programnya untuk fisik.
Fisik tuh kayak strength conditioning, power, agility gitu-gitu. Kalau misalnya hari Selasa tuh ke teknik gitu, Kak.
Jadi selang-seling gitu antara fisik dan teknik. Kalau teknik baru yang teknik karatenya gitu.
Setelahnya dalam satu hari itu istirahat aja.
Atau gimana tuh? Setelahnya tergantung atlet masing-masing sih. Kalau aku misalnya sebelum apa sesudah latihan, waktu 2 minggu yang lalu aku sempat ada Chloe Ting, tau nggak Chloe Ting? Mm-mm. Yang di YouTube. No.
Adalah yang untuk kayak olahraga-olahraga ngebentuk badan gitu.
Latihan ngebentuk badan. Kalau aku tambahannya itu.
Menu makanannya juga pasti.

Ini, maksudnya selama pandemi kayak gini, apakah menu latihan kemudian juga kayak makanan sehari-harinya gitu tuh dijaga banget juga masih di, apa?
Kayak zaman sebelum pandemi gitu nggak sih?
Kalau aku sebenarnya fleksibel sih, Kak. Aku sama aja kayak kayak yang sebelumnya, cuman lebih dijaga tuh kayak vitaminnya gitu.
Kayak lebih banyak lah minum vitaminnya, suplemennya gitu.
Walaupun sebenarnya sih nggak tahu, kadang-kadang kayak kalau misalnya aku sih gitu sebagai yang biasa gitu kayak minum vitamin kayak sakit-sakit juga atau itu karena emang berarti kekuatan fisiknya tidak seperti Keiko yang rajin olahraga seperti itu ya. Ya,
Keiko, kalau boleh tahu latihannya di mana? Latihan terus jumlah orang-orang di satu tim karateka tuh berapa orang sih?
Oh, kita latihannya lagi di rumah kan, Kak? Semuanya tuh di rumah.
Jadi kita udah hampir 3 bulan, 3 bulan mau jalan 4 bulan kita latihan via Zoom.
Jadi kita udah dikasih programnya gitu di grup, kita udah dikasih program sama pelatih dari yang setiap hari kita latihan.
Jadi nanti tinggal waktunya latihan.
Kita Zoom, terus juga dipantau sama semua pelatih gitu. Jadi tinggal ikutin program.
Oke, oke. Ini berarti persiapan terdekat untuk menuju ke kejuaraan apa kalau boleh tahu? Gitu.
Ini tuh menuju ke kejuaraan PON.
Kalau aku lagi di apa persiapinnya untuk PON.
PON 2002 di Papua itu ya?
Iya, yang di Papua.
Tapi sebelum PON itu.
Aku ada kejuaraan Asia sih.
Tingkat Asia gitu, Kak. Itu masih.
Itu batal atau enggak dengan adanya pandemi?
Kalau untuk tahun 2020.
Semuanya batal ya. Oke.
Jadi diganti itu 2021. Ada berapa?
Ada berapa kejuaraan yang delay?
Kalau aku yang kejuaraan yang udah fix.
Ini udah ada dua yang delay.
Ada PON sama yang Asia itu.
Kalau misalnya prakualifikasi Olimpiade.
Kan aku sebenarnya.
Rankingku tuh masih jauh gitu, Kak.
Kalau untuk di Olimpiade.
Jadi ya ada beberapa prakualifikasi sih.
Yang sebenarnya ketunda juga.
Kalau misalnya untuk Olimpiade aku.
Aku mungkin bisa diajarin dikit ya.
Kalau misalnya tahun ini nggak bisa.
Atau belum naik ke standarnya gitu.
Belum ada di standar tersebut.
Kalau untuk olimpiade selanjutnya.
Apa tergantung umurnya juga?
Oh, bisa, Kak.
Kalau Olimpiade selanjutnya.
Sebenarnya kalau Olimpiade itu setahu aku ya.
Nggak terbatas dengan umur.
Oh, kalau PON ada batas minimal umurnya?
PON tuh ada batasan usia.
Usianya 26.
Kalau nggak salah.
Untuk yang kumite ya, yang untuk fight-nya.
Kalau misalnya yang untuk kata.
Keindahan gitu, keindahan gerakan itu.
Sekitar 30 tuh masih bisa deh.
Kalau nggak salah ya, Kak.
Keiko berarti kumite kan?
Berapa kilo kalau boleh tahu, kumite berapa kilo?
Berarti ini PON 2020 tinggal menghitung beberapa bulan nih berarti ya?
Udah ada ini?
Hampir 1 tahun sih, Kak.
Satu tahun ya?
Kayaknya nggak sampai satu tahun deh.
Tapi kalau misalnya boleh tahu nih,
Udah ada jadwal belum akan latihan bareng kapan?
Latihan yang tidak disertai Zoom.
Kalau jadwal masih belum tahu.
Masih belum fix gitu kapannya.
Karena kan juga lagi.
Meskipun udah dibuka tempat-tempat untuk berolahraga.
Cuman kan itu kan pasti padat aja gitu kan, Kak.
Kan padat sama orang.
Jadi ya masih cari aman sih.
Jadi belum tahu juga kapan bakalan selesai di Zoom-nya.
Tapi so far kalau latihan sama Zoom.
Cukup atau kurang nendang?
Kalau Keiko pribadi.
Karena ya dari dulu latihannya tuh udah langsung tatap muka.
Jadi pas di Zoom tuh kayak rada apa ya, rada aneh gitu sih.
Jadi kita udah ngelakuin maksimal nih.
Cuman kan kita kan nggak tahu ya.
Nggak tahu kita udah bener atau enggak gitu.
Dan pelatih kan juga terbatas gitu ngasih tahu kitanya kan.
Jadi kan dia juga nggak begitu jeli gitu.
Iya. Oke, kalau dari
Ada ini nggak sih misalnya kayak semacam penilaian yang harus teman-teman karateka ini isi gitu?
Di akhir bulan atau apa gitu.
Apa gimana gitu misalnya untuk mengontrol kayak. Penilaian yang untuk
Oh, ada kok.
Boleh dijelasin nggak, Kak, apa sih, apa aja yang diisi di situ? Efektif.
Jadi kalau isi kuesioner itu kemarin menurut kita tuh efektif nggak sih latihan seperti ini gitu.
Paling ya gitu-gitu aja sih, Kak.
Terus pada bilang nggak efektif ya?
Ya kalau aku sih enggak, aku nggak efektif.
Mungkin teman-temanku merasakan hal yang sama ya. Ya nggak apa-apa lah.
Soalnya ini kan semacam.
Kalau olahraga kayaknya lewat Zoom kurang efektif ya.
Kayak misalnya aku nih gitu olahraga lewat yoga aja kurang kurang nendang. Iya.
Yoga bukan dihitung olahraga ya?
Kurang kurang detail lah, Kak.
Kurang detail, betul.
Tapi latihan beban masih sendiri ya, kayak latihan fisik sendiri.
Kayak semacam lari, latihan buat stamina-nya gitu masih terus dilakukan ya setiap hari ya?
Masih, masih terus dilakukan setiap hari kok kita latihan.
Kalau dari Forki gimana, Keiko?
Ada Forki, maksudnya kayak ada perwakilan dari Forki yang kontak sama teman-teman atlet semuanya gitu untuk memantau bagaimana perkembangan sehari-harinya.
Aku kan Forki DKI nih, Kak.
Kalau Forky itu beda lagi, Kak.
Jadi kalau misalnya Forki tuh dia yang kayak se-Indonesia gitu.
Kalau Forki DKI yang khusus daerah Jakarta. Selalu dipantau sih, Kak.
Jadi pelatih-pelatih juga setiap kita latihan tuh ada sesi yang kita di record. Jadi sebagai bukti kalau emang kita tuh beneran menjalankan tugas gitu.
Dan selalu dipantau sih sama pihak Forki DKI.
Keluarga gimana, Keiko? Berarti kan yang jadi.
Yang mantau bagaimana perkembangan Keiko sehari-harinya kan berarti keluarga nih, karena kita semuanya kan di rumah.
Itu gimana mereka tanggapannya?
Kalau keluarga aku sih ya selalu ngedukung ya.
Jadi kalau misalnya aku latihan tuh.
Kan aku kan butuh apa ya?
Butuh kayak sparring partner gitu.
Jadi aku mau nggak mau minta tolong ke keluarga.
Entah ke kakak ipar, ke mama, ke papa, ke abang gitu.
Meskipun dia cuma jadi samsak berdiri doang.
Tapi kan seenggaknya apa seenggaknya biar kita juga nggak lupa-lupa banget lah ya.
Soalnya kan beda, Kak, kalau misalnya kita nonjok nggak ada.
Nggak ada apa.
Gak ada sesuatu yang mau ditonjolkan.
Namanya juga pertarungan ya.
Soalnya aku to be honest kayak ngelihat, misalnya ngelihat teman-teman yang karateka ini kan.
Latihannya sampai bisa ke taraf itu kan berat banget ya.
Ini aku juga kayak penasaran selama masa pandemi, selama Zoom ini gimana sih menanganinya gitu.
Latihan yang harusnya biasanya ketemu orang, sekarang nggak bisa ketemu orang.
Ya, hebat lah pokoknya.
Teman-teman sesama karateka pada ini dong.
Kangen dong, udah lama nggak ketemu.
Kangen lah, Kak, udah lama gak ketemu.
Yang biasa kita setiap hari ketemukan.
Saling menguatkan aja sih.
Ada atlet di luar DKI yang Keiko pengen ketemu nggak?
Atau kangen yang.
Maksudnya yang dulu pernah ketemu di sebuah kumite gitu atau kejuaraan yang sekarang corona nggak.
Banyak, Kak, teman-teman pelatnasku.
Teman-teman yang di timnas.
Nanti di PON berarti akan ketemu ya.
Ada ini nggak seseorang yang pengen banget ditemui dalam komite tersebut gitu?
Apa kayak bertarung bertarung.
teng teng teng dengan gitu sih ada gak
Enggak? Enggak sih, enggak ada.
Nanti kalau misalnya.
Nanti kalau ketemu kabarin ya biar bisa kita beritain ya.
Pandemi, terus selain latihan karate.
Ada hobi lain gak sih?
Kegiatan lain gitu yang
Aduh, Keiko tuh kegiatannya.
Kan sebelumnya kan Kiko nggak pernah masak tuh, nggak pernah, ya nggak pernah lah.
Pokoknya di dapur gitu. Jadi pas lagi corona gini.
Yang apalagi awal-awal kan, Keiko juga susah banget mau keluar tuh nggak boleh. Dia emang nggak.
Masak ini gimana, masak itu gimana, eksperimen sendiri.
Oh, nggak apa-apa. Biar
Kegiatan aja.
Apa nih apa masakan andalannya sekarang?
Aku lagi suka banget bikin kayak beef teriyaki gitu.
Terus salmon Nggak mau buka ini, nggak mau.
Sebenarnya aku pengen banget buka-buka kayak gitu, tapi cuman karena aku tuh.
Aku anaknya ini banget, Kak. Aku suka banget sama asin.
Jadi setiap aku masak, Heeh.
Itu kadar kadar keasinan aku sama orang-orang yang di rumah tuh kayak beda gitu.
Ngerti gak? Jadi kalau menurut aku itu rasanya udah pas.
Tapi kalau orang tua tuh ngerasanya itu keasinan gitu. Keasinan. Jadi.
Jadi aku kayak mau jualan juga ah.
Usah deh, nanti keasinan gitu. Kalau Jadi ya udah makan untuk sendiri aja.
Oh, nggak apa-apa kan.
Selera orang beda-beda ya.
Jadi kalau misalnya Keiko sukanya asin.
Banyak orang di luar sana yang juga sukanya asin.
Jadi pasti pangsa pasarnya nanti ada kok.
Yang akan beli pasti ada kok.
Iya sih. Sekali lagi kabarin ya kalau buka line bisnis buat makanan nanti bisa bisa aku pesen maksudnya. Order.
Itu masak ya, masak, kemudian juga karate.
Kalau olahraganya selain olahraga fisik buat karate, ada lagi nggak olahraga yang Keiko?
Pengen gitu, pengen tekunin atau pengen laksanakan?
Sebenarnya yang pengen aku tekunin ada, Kak.
Aku tuh pengen banget coba kayak judo gitu.
Itu kan beda kan sama karate.
Ya semacam itu loh.
Kalau karate kan dia kan apa sih, serangan gitu kan, pukulan.
Kalau judo kan dia lebih kayak di.
Underground gitu kan, yang di bawah gitu, yang kayak fitting-fittingan gitu.
Pengen coba sebenarnya.
Kenapa bela diri, Keiko? From
The beginning gitu, kenapa pilih bela diri?
Ya karena itu berkesinambungan aja sama karateku.
Jadi kan kalau karate itu kan juga ada yang teknik-teknik yang kita harus ngebanting lawan kan, Kak.
Dan itu sangat menguntungkan sekali, poinnya itu tiga.
Sama kayak kita masukin poin di.
Untuk serangan kaki.
Menurutku itu ya karena itu.
Sama-sama seperti karate. Jadi kan lumayan kalau kita tahu teknik-teknik.
Kita tahu teknik yang judo mungkin kita bisa lebih gampang gitu.
Tapi kalau misalnya dari awal, kenapa pilih karate?
Kenapa pilih bela diri sebagai
Cabang olahraga yang ingin Keiko tekunin?
Tanteku tuh dulu juga atlet.
Jadi tante tuh emang udah atlet karate.
Dia udah timnas juga.
Terus abangku tuh dulu juga tim nasional juga.
Sama-sama mereka berdua tuh udah.
Peraih medali PON lah.
Juara PON lah.
jadi emang udah
Jadi emang udah.
Iya, jadi udah dari kecil tuh emang.
Dikenalkannya tuh dengan olahraga itu.
Aku taunya tuh olahraga itu.
Terus akunya juga interested. Mama Interested.
Maksudnya Mama nggak khawatir gitu.
Misalnya kayak aku dulu.
Cie, langsung cerita dulu aku.
Gue kayak pengen belajar bela diri terus tapi takut gitu.
Nanti mukanya bengep.
Nanti mukanya rusak gitu.
Apa gitu-gitu nggak ada ketakutan?
Atau pernah bengep?
Pernah luka?
Mamaku.
Oh, pernah, Kak.
Aku tuh kan sering banget nih mimisan.
Jadi kalau misalnya aku ke.
Dulu aku ketonjok dikit yang rada kenceng.
Itu pasti aku mimisan.
Jadi ya awal awal sih mama kayak gak usah karate lah gini.
Disuruh balet lah.
Cuman ya karena akunya mau, ya udah.
Jadi ya udah dijalanin aja.
Aku pernah kan.
Karena overtraining ya.
Jadi waktu itu tuh ada event pertandingan yang ini.
Kan persiapannya kan lama tuh.
Nah, abis persiapan itu lanjut lagi persiapan ke pertandingan berikutnya.
Jadi jeda untuk istirahatnya tuh dikit.
Nah, makanya di situ kena.
Kena low back pain itu.
Itu lumayan parah sih.
Aku tuh sampai
Sampai pakai celana itu susah gitu.
Ya.
itu sakit banget
dan itu yang
Dan itu yang.
Itu cederaku yang paling terparah sampai dengan saat ini.
Pengobatannya, terapinya gimana tuh?
Terapinya aku di.
Aduh, aku lupa lagi.
Waktu itu nama terapinya apa.
Tapi yang bikin aku jadi jauh lebih mending waktu itu aku kayak semacam di.
Apa ya namanya, diurut gitulah.
Yang emang khusus untuk.
aku tadi mah cpu aku
Sendiri itu waktu itu berarti Keiko.
kita punya itu k capture
alhamdulillah i digunakan
Jadi gara-gara.
besser ya ya
Persiapan itu, nah di situ.
Tapi untungnya.
Sebelum ke kejuaraannya aku udah apa?
Udah sembuh. Jadi dia tetap bisa ikut pertandingannya.
Oke, Keiko, berarti sekarang fokusnya adalah menuju PON 2021 ya di Papua.
Ada berapa karateka dari DKI yang akan berangkat ke sana?
Karateka sih kurang lebih tuh 20-an ya, 20 atlet.
Oke. Itu yang akan diberangkatkan, yang tanding ada sortir lagi nggak berapa?
Nggak ada, Kak, itu udah fix.
Orang-orang udah fix.
Oke, aduh, good luck ya. Nanti apa namanya, ketika corona ini sudah selesai.
Dan teman-teman dari jurnalis ini pasti akan meliput ke sana.
Kita akan ketemu lagi ya, Keiko ya. Iya.
Keiko, kalian nanya nih tentang menurut Keiko sendiri terakhir nih ya.
Masa depan karate di Indonesia kalau Keiko lihat?
kekuatannya apa ya
Masa depan karate.
Masa depannya gimana ya? Atau.
Keiko ada pesan nggak kira-kira buat temen? Masa depannya sih
Oke, lanjut lanjut. Delay dikit.
Masa depannya sih kita bisa sih sebenarnya menyeimbangi karateka lain.
Apa yang perlu diperbaiki lagi kalau menurut Keiko?
yang perlu diperbaiki
Yang perlu diperbaiki tuh sebenarnya dari individu atletnya aja sih, Kak.
Harus menaikkan kualitas kita sendiri.
Kalau soal Jadi semua balik ke diri kita masing-masing.
Kalau misalnya kita udah punya kualitas dan kualitas kita baik, bagus.
Pasti prestasi itu bakalan ngikut, Kak. Kalau
Kalau ada pesan nggak sih, Keiko?
Buat teman-teman yang saat ini masih katakanlah belum.
Baru baru baru akan tertarik gitu untuk mendalami karate.
Kalau dari aku terus saja berjuang.
Terus aja apa bekerja keras, berusaha.
Karena aku sebelum ada di jadi menang-menang gini aku juga.
Banyak banget, Kak, kegagalan yang udah aku laluin gitu.
Nggak semena-mena langsung menang.
Tetap tekun dan berdoa.
Apakah karate akan menjadi your future?
Atau ada lagi cita-cita yang masih ingin Keiko kejar?
Sejauh ini karate masa depan aku.
Kalau nanti aku lepas dari karate.
Paling aku bakalan jadi ya pegawai aja lah.
Bakal kerja di kantoran aja. Ya, tapi
Oke, tapi karate tetap akan menjadi jalan hidup ya. Atau buka bisnis.
Asik, kayak Naruto nih jalan hidup. Ya.
Karena udah kepalang tanggung, Kak.
Berarti dari umur berapa Keiko mendalami karate?
Aku tuh karate dari umur 5 tahun.
Tahun. Berarti sampai dengan saat ini udah berapa tahun berarti?
Udah hampir 16 tahun.
Tahun dan gak ada bosennya ya?
Kalau bosen jenuh itu banyak sih, Kak.
Sering sih sebenarnya.
Namanya pasti semua hal yang kita lakuin terus-menerus pasti jadi bosen gak sih?
Nah, gimana caranya? Betul.
Gimana caranya ya?
Biar nggak bosan.
Ya, pertama sih ingat ini aja.
Ingat pengorbanan yang udah kita.
Yang udah kita apa?
Yang udah kita jalanin gitu kan.
Sayang kalau misalnya cuma karena bosen terus berhenti gitu.
Terus tujuan awalnya sih.
Kalau tujuan aku awal tuh aku pengen banget.
Kayak ngebanggain orang tua, ngebanggain keluarga gitu loh.
Paling yang diingat-ingat itu aja sih, Kak.
Sama ya sayang lah kalau.
Misalnya mau cuman karena bosen doang berhenti.
tapi kita cuman bisa buat senang sia dua
Sebagai warga biasa gitu, bukan atlet.
Yang kayak gini-gini yang bisa kita contoh.
Determinasi. Terima kasih banyak Keiko ya sudah.
Ini dari Keiko pada malam hari ini. Terima
Banyak. Ini mungkin di usia aku kayaknya aku juga akan mencari hobi baru sih, hobi lain karena Keiko.
Mengingatkan mungkin bela diri telat ya, kayaknya telat ya. Nggak telat, Ya, cari yang lain.
Self defense saja. Self defense betul. Apalagi perempuan ya, penting ya self defense itu ya.
Oke. Penting, penting banget. Lagi deh Keiko, ini terakhir lagi deh. Terutama buat ini sih, buat Federasi Karate. Boleh, boleh.
Indonesia ya terutama. Ada pesan nggak, Keiko, buat orang-orang yang punya kebijakan di sana?
Pesannya ya peluang aja sih. Dari kacamata karateka Indonesia. Buat Ya, lebih kasih peluang untuk Kenapa?
Orang-orang yang emang mereka pantas untuk mendapatkan peluang tersebut.
Nice to hear that. Keiko nih masih ingat aja loh yang lain. Makasih ya Keiko ya. Iya, Kak. Keiko, berhubung
Karena sudah jam 19 dan ini adalah batas akhir dari dialog kita pada malam hari ini. Terima kasih.
Banget ya Keiko sudah menemani live Instagram CNN Indonesia TV. Sama-sama, Kak. Kita banyak banget dapat insight. Kita
Semuanya berdoa agar pandemi ini selesai, Keiko dan teman-teman karateka semuanya sukses di PON 2021 yang
Terdekat ya Keiko ya.
Dan kejuaraan lainnya ya.
Dan buat teman-teman yang terinspirasi sama Keiko, nanti bisa mengikuti jejak Keiko menjadi karateka.
Keiko sehat-sehat selalu ya. Nanti kita ketemu lagi dalam dialog berikutnya ya. Iya, Kakak juga.
Zefanya Hutagalung.
Bagaimana perjuangannya dia selama
Pandemi corona dan kejuaraan terdekat yang akan diikuti adalah PON 2021. Kita sama-sama kasih support.
dan juga doa ya untuk pencapaian Keiko di PON 2021 tersebut. Anyway, ini saya mau mengingatkan, aku
Mengingatkan ini ada live Instagram mingguan terakhir dari CNN Indonesia. Mulai minggu depan jadwal kita.
Sedikit berubah nih, tiap hari Rabu dan Kamis, jadi 2 hari selama seminggu saja, tiap hari Rabu di
@cnnindonesia kita akan live, kemudian juga Kamis di @cnnindonesia TV pukul 14 sampai 14.30 waktu.
Indonesia Barat. Sehat-sehat selalu, kita tetap jaga diri. Akhir kata, saya Fani Maniar. Selamat malam.